2 minggu jelang Lebaran, Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Sudah dipenuhi calon penumpang kapal yang memilih mudik lebih awal.
Mereka terlihat menunggu di Terminal Nusantara 2 Tanjung Priok pada Minggu.
Para penumpang ini mengaku memilih mudik lebih awal.
Dikarenakan takut kehabisan tiket.
Mereka pun rela menginap di pelabuhan meski kapal berangkat pada Senin.
Karena emang musim liburan sekarang kan awal-awal mudik ya pasti.
Kebanyakan orang juga yang pengen pulang kampung.
Ya, saya pun dari hari Kamis, Jumat kemarin ke sini.
Karena kejar tiket, dikhawatirkan tidak dapat tiket.
Penumpang sendiri biasanya membutuhkan 5 hari perjalanan.
Dari Tanjung Priok hingga ke Lewoleba, Nusa Tenggara Timur.
Di Pelabuhan Nusantara Kota Parepare, Sulawesi Selatan,
Tercatat untuk KM Kirana dari Balikpapan.
Sementara KM Aditya tujuan Samarinda.
Puncak arus mudik di Pelabuhan Nusantara sendiri.
Diprediksi akan terjadi pada pekan terakhir jelang Lebaran.
Di Pelabuhan Mamuju, Sulawesi Barat pada Sabtu,
Warga dari sejumlah daerah memilih mudik lebih awal.
Untuk menghindari penumpukan penumpang dan takut kehabisan tiket.
Tiket yang murah menjadi pilihan warga untuk mudik.
Dengan menggunakan kapal feri.
Umumnya para pemudik ini adalah perantau dari Pulau Kalimantan.
Kenapa cepat mudik ini?
Takut kehabisan tiket.
Jadi dipercepat mungkin?
Cepat pulang di.
Diperkirakan lonjakan pemudik di pelabuhan.
Akan terjadi mulai sepekan jelang Idul Fitri mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.